Halo Reva, jangan GR ya. Soal tadi kita berdua itu, gua cuman nyenengin lu doang. Soalnya gua kasihan sama lu.
Berantem. Ini gimana sih Tante Marisa? Aduh, nyebelin banget sih.
Gue gak terima Boy sama Reva deket dan pacaran lagi. Gue gak bisa terima.
Lo kenapa, Adriana?
Gak usah ngomong, gue udah tau. Lo pasti tadi ngintipin gue lagi kan?
Dan terus karena tiba-tiba gue mau masuk, lo ketakutan, makanya lo buru-buru jalan ke kamar.
Terus lo jatuh deh.
Rasain. Itu namanya ganjaran buat orang-orang jahat kayak lo.
Gue nangkap kodok tahu.
Gak bisa kayak dia panggil gue mama muda aja, gak usah disingkat-singkat.
Atau mama cantik, atau mama Cinderella, atau apa kek.
Mahmud, Mahmud disingkat-singkat.
Kalau inget-inget yang tadi kayaknya sedih banget deh.
Aduh tante, tante ini gimana sih?
Ini Reva sama Boy kok malah jadi mesra-mesraan sih, Tante?
Aku jadi sedih.
Kamu salah lihat tahu.
Ya gak mungkin lah Tante, Adriana tuh salah lihat itu gak mungkin sama sekali.
Adriana lihat di depan rumah Tante, jelas dengan mata Adriana sendiri.
Hah? Kamu lihat sendiri?
Hah? Di depan rumah? Hah? Depan rumah siapa?
Tante Marissa kan sampai saat ini belum tahu kalau Reva itu anak tiri gue.
Dan serumah sama gue.
Aduh, kacau dah sekarang.
Adriana, hey, hola, depan rumah siapa?
Oh iya, jadi tadi Adriana naik mobil. Jalan nih, Tante.
Terus pas lagi jalan Adriana lihat ada Reva sama Boy kayak di perumahan gitu.
Mereka lagi mesra-mesraan gitu, Tante. Terus Adriana lihatnya sedih.
Tapi nggak tahu di depan rumah siapa. Yang jelas lihatnya lagi di depan rumah.
Oh gitu, kok bisa ya mereka mesra mesraan ya?
Bingung juga loh tante. Padahal tante itu udah ngebajak handphonenya si Boy.
Dan tante udah menganulir WA mesranya si Boy ke Reva.
Gak mungkin, seharusnya tuh Reva marah tahu.
Ya itu pinternya Boy kali ngambil hatinya Reva, makanya Reva luluh lagi, luluh lagi, luluh lagi.
Tuh gini nih, tante tahu bisa aja karena Reva udah jatuh cinta banget sama si Boy.
Jadi gak berani marah walaupun ngeboy itu ngelakuin apa aja.
Ya kan? Bener gak?
Ada suara motor. Ntar lagi teleponnya ya. Dah Adriana, dah, dah.
Selamat malam, ganteng.
Malam, Ma.
Udah pulang nak? Kamu itu dari mana sih malam-malam kayak gini?
Boy dari rumah teman, Ma.
Oh, pasti temennya namanya Reva ya.
Kok mama tahu?
Ya tahu dong, mama kan udah pernah bilang mama itu banyak spy.
Biar jauhin Reva dan mau sama Adriana.
Boy, kamu dengerin ya, Boy. Mama kan udah pernah bilang sama kamu, Mama tuh gak suka sama siapa.
Nah itu, mama itu gak suka kalau kamu itu sama Reva.
Boy, masuk ke kamar. Belajar.
Duh, gue kan mau nanya siapa yang udah bajak handphone gue. Apa besok aja ya?
Oh iya, Ma. Tadi mama gak suka sama siapa?
Ya, boleh nggak? Bunganya sama telinganya sama gedenya ya.
Tapi bunga itu lebih bagus di telinga lo deh daripada di situ tuh, ya kan?
Bye.
tes udah tidur belum
Halo Reva, jangan GR ya. Soal tadi kita berdua itu, gua cuman nyenengin lu doang. Soalnya gua kasihan sama lu.